Halo, selamat malam. Mantan Menteri Badan Usaha Milik Negara Erick Thohir mengundang sejumlah
Nama untuk ngopi bareng membicarakan posisi penting di perusahaan plat merah. Mulai dari
Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok hingga mantan petinggi KPK yaitu Chandra.
M. Hamzah. Yang menarik, gelombang protes yang menolak Ahok untuk memimpin salah satu BUMN.
Juga sudah muncul dari Serikat Pekerja Pertamina. Padahal belum tentu Ahok akan ditunjuk sebagai
Bos baru Pertamina. Apakah ini sebuah gerakan politik atau ada hal-hal lain? Kita akan bahas.
Nanti di segmen dialog bersama saya Budi Adiputro, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan.
Mendalam mengenai politik demokrasi kita dalam layar demokrasi.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok ramai digadang-gadang bakal segera menempati kursi.
Petinggi perusahaan plat merah. Pada Rabu pagi yang lalu atau minggu lalu, Ahok sudah bertemu.
Langsung dengan Menteri BUMN Erick Thohir. Menteri Erick juga menyebut penetapan Ahok.
Sebagai bos BUMN akan dilakukan pada Desember nanti.
Nama Basuki Tjahaja Purnama alias Ahok tengah ramai diperbincangkan. Pasalnya Ahok akan segera ditunjuk.
Menjadi petinggi BUMN. Namun, Ahok yang kini aktif sebagai anggota partai di PDI Perjuangan belum
Angkat bicara ke kursi pimpinan perusahaan pelat merah mana yang akan ia duduki. Ahok sudah bertemu.
Dengan Menteri BUMN Erick Thohir pada Rabu pagi. Menteri Erick pun memberi bocoran Ahok.
Kemungkinan menempati BUMN di bidang energi dan bakal ditetapkan pada awal Desember mendatang.
Perlu figur-figur yang jadi bisa pendobrak. Ya, kita harapkan ada perwakilan-perwakilan.
Yang memang punya track record pendobrak, tidak artinya salah dan benar, tapi untuk mempercepat.
Daripada hal-hal yang sesuai diarahkan, yaitu satu, bagaimana menekan daripada energi, ya kan.
Juga bersamaan juga ya, membuka lapangan kerja. Segera, mungkin di awal Desember. Ya, saya rasa beliau juga tokoh.
Yang konsisten, yang sudah jelas track recordnya bisa terus membangun.
Isyarat juga muncul dari Presiden Joko Widodo yang menyebut mantan wakilnya semasa jadi gubernur.
DKI itu akan menjabat sebagai komisaris atau direksi. Ya, kita tahu kinerjanya Pak Ahok, jadi ini masih
Dalam proses seleksi. Direksi atau komisaris, Pak? Direksi atau komisaris, Pak? Bisa dua-duanya. Bisa dua-dua ya, Pak?
Kan ini pakai proses seleksi, masih dalam proses.
Di mana itu proses seleksi yang ada di Kementerian BUMN. Terima kasih, Pak Presiden. Saat ini ada
Empat BUMN strategis yang belum memiliki dirut definitif. Dua di antaranya adalah perusahaan
Energi dan Tambang yaitu PLN dan Inalum, sedangkan sisanya adalah Bank Mandiri dan BTN. Tim Liputan CNN Indonesia.
Saat ini terdapat 4 BUMN yang mengalami kekosongan pada posisi Direktur Utama. Menteri BUMN.
Erick Thohir mengatakan akan mengangkat mantan Gubernur DKI Jakarta Ahok untuk memimpin salah.
Satu BUMN. Terkait hal ini, mantan Menteri BUMN Tanri Abeng menyebut posisi direksi sangat krusial bagi
Sebuah perusahaan. Yang paling penting di BUMN itu ada tim penilai yang betul-betul profesional. Saya bagi dua.
Tim penilai ini ya. Pertama, level pertama, tim penilai profesional. Tidak ada pemerintah di situ, tidak ada menteri di situ.
Tapi orang-orang profesional yang memang mengetahui korporasi, mengetahui BUMN, nanti mereka milih. Ya.
Kalau dia sudah pilih yang lolos di situ, barulah naik ke TPA, tim penilai akhir. Dengan demikian tidak.
Perlu ada misalnya tiba-tiba ada saja seseorang karena kekuatan politik nyelonong masuk ke TPA.
Tapi kalau ada tim level 1 ini yang khusus secara profesional menilai kriterianya bagaimana.
Kemudian kesepakatannya, kemampuannya, sesudah itu baru dikirim ke tim penilai akhir yang.
Sampai kepada Bapak Presiden. Jadi tidak perlu Bapak Presiden itu memulai. Kabar Basuki Tjahaja Purnama yang
Diproyeksikan akan menempati posisi di salah satu BUMN santer terdengar beberapa hari terakhir.
Menanggapi isu itu, Federasi Serikat Pekerja Pertamina Bersatu menyatakan menolak kehadiran.
Pria yang kerap disapa Ahok itu. Menurut informasi yang kami terima dari detik.com, Presiden Federasi
Serikat Pekerja Pertamina Bersatu atau FSPPB menyatakan penolakan didasari karena pribadinya.
Kerap membuat keributan. Hal itu juga disampaikan Ari Gumilar dalam video yang tersebar viral di media sosial. Dalam video tersebut Ari
Memaparkan bahwa kepribadian Ahok tak pantas memimpin perusahaan strategis seperti Pertamina. Pertamina adalah perusahaan.
Besar. Pertamina adalah perusahaan strategis yang tujuannya adalah untuk memberikan pelayanan kepada
Seluruh rakyat Indonesia tanpa terkecuali, dan itu harus aman, tentang, lancar. Bisa dibayangkan kalau.
Seorang sosok yang selalu berperangai kasar, selalu berbicara kotor, selalu membuat kegaduhan, selalu membuat.
Keributan masuk di tubuh Pertamina, maka organisasi Pertamina akan selalu ribut setiap hari. Kalau kita
Ribut di dalam, bagaimana kita bisa memberikan pelayanan prima kepada masyarakat. Tetapi bahwa Ahok juga.
Punya rekam jejak kriminalis, ya, rekam jejak kriminal yang mengakibatkan.
Ahok dipenjara 1 tahun 8 bulan 15.
Residivis sebaiknya juga tidak menjadi pimpinan di perusahaan strategis.
Bahkan barusan saya dapat apa namanya?
Dapat link berita, di capture.
Bahwa ternyata serikat pekerja saat ini sudah dikategorikan sebagai organisasi anti.
Kontroversi Ahok belum berakhir.
Kabar Ahok akan menjadi bos BUMN membuat banyak pihak merespon beragam.
Ada yang merasa masuknya Ahok akan membawa perubahan positif.
Ada juga yang beranggapan bahwa kontroversi dan perangai Ahok.
Tidak cocok ada di kursi pimpinan BUMN.
Baik itu direksi ataupun komisaris.
Belum lagi kita mendengar adanya suara keras dari Serikat Pekerja Pertamina.
Yang menentang masuknya Ahok dalam jajaran bos Pertamina.
Kenapa Ahok ditolak?
Itu pertanyaan yang akan kita jawab bersama malam hari ini bersama Pak Said Didu.
Mantan Sekretaris Kementerian BUMN.
Pak Said, terima kasih sudah datang.
Kemudian ada Bang Boni Hargens, ini analis politik yang juga dua-duanya ini mantan komisaris BUMN.
Jadi pasti punya legitimasi dan juga kualifikasi untuk menjelaskan mengenai hal ini.
Bang Boni, terima kasih sudah datang.
Dan juga ini yang epicentrum kontroversinya ada di Serikat Pekerja Pertamina.
Kita sudah tersambung lewat telepon.
Ada dengan Captain Marcelus Hakeng, pengurus bidang media dan komunikasi.
Federasi Serikat Pekerja Pertamina Bersatu.
Selamat malam, Captain Marcelus.
Selamat malam, Pak.
Captain Marcelus, kita sebelum kita saya akan bertanya apa yang membuat kemudian.
Federasi Serikat Pekerja Pertamina menolak kehadiran Ahok dalam kursi bos Pertamina.
Baik itu di komisaris ataupun direksi.
Kita dengarkan lagi yuk pernyataan Ketua Serikat Pekerja Pertamina Ari Gumilar.
Yang men-stretching tentang atau mengkritik soal masuknya Ahok?
Pertamina adalah perusahaan besar.
Pertamina adalah perusahaan strategis yang tujuannya adalah untuk memberikan pelayanan kepada seluruh rakyat Indonesia.
Tanpa terkecuali, dan itu harus aman, tentang, lancar.
Bisa dibayangkan kalau seorang sosok.
Yang selalu berperangai kasar.
Selalu berbicara kotor.
Selalu membuat kegaduhan.
Selalu membuat keributan.
Masuk di tubuh Pertamina.
Maka organisasi Pertamina akan selalu ribut setiap hari.
Kalau kita ribut di dalam, bagaimana kita bisa memberikan pelayanan prima kepada masyarakat?
Tetapi bahwa Ahok juga punya rekam jejak kriminalis. Ya.
Rekam jejak kriminal yang mengakibatkan.
Ahok dipenjara 1 tahun 8 bulan 15 hari.
Residivis sebaiknya juga tidak menjadi pimpinan di perusahaan strategis.
Bahkan barusan saya dapat.
Dapat link Pelita.
Ternyata serikat pekerja saat ini sudah dikategorikan sebagai organisasi radikal.
Gimana ada komentari?
Apa pernyataan Pak Ari Gumilar, Ketua Serikat Pekerja Pertamina tadi?
Ya, selamat malam kepada abang saya, Bang Said Didu.
Dan ada Bang Boni Hargen juga ya, pengamat politik.
Pertama-tama mungkin yang ingin kami sampaikan adalah.
Salam dari Presiden Federasi Serikat Pekerja Pertamina Bersatu.
Bang Ari Gumilar yang kebetulan pada malam ini.
Beliau juga masih bertugas.
Untuk mempersiapkan segala sesuatu terkait ketahanan stok nasional di akhir tahun.
Sehubungan dengan isu-isu yang berkembang saat ini sih.
Dan terkait dengan pernyataan Presiden Federasi.
Kami ingin sekali untuk.
Berdiskusi dengan masyarakat dan menjelaskan bahwa.
Pemahaman terhadap isu-isu strategis dalam proses bisnis migas.
Dari hulu ke hilir.
Kita sama tahu bahwa Pertamina ini bukan hanya BUMN yang hanya menghasilkan minyak lalu udah dilempar begitu saja.
Enggak, tapi juga mengolahnya, mendistribusikannya.
Kita sama-sama tahu betapa Indonesia ini adalah negara lautan yang ditaburi oleh pulau-pulau.
Lalu kita juga harus sama tahu bahwa calon pemimpin ini harus berperilaku baik.
Berdedikasi yang tinggi sehingga visi dan misi Pertamina ini menjadi perusahaan energi yang berkelas dunia itu bisa tercapai.
Seberapa setuju Anda dengan pernyataan Pak Ari tadi bahwa Ahok berperangai kasar, kontroversial, dan akan membuat keributan di organisasi Pertamina?
Kalau ribut bagaimana akan memberikan pelayanan? Seberapa setuju Anda dengan pernyataan itu, Captain Marcelus?
Iya, dari sisi kami sebagai organisasi, kami memandangnya memang dari track record yang kami bisa lihat.
Dan amati, walaupun mungkin beliau sudah belajar banyak dari sebelum-sebelumnya, tapi kami tidak bisa menjadikan itu firm.
Jadi kami setuju dengan pernyataan Presiden di mana Pak Ahok ini memiliki perangai yang buruk, latar belakang yang bisa kita katakan negatif. Gitu.
Oke, jadi Anda setuju ya bahwa memang perangai Pak Ahok buruk dan hal-hal tersebut tidak cocok untuk memimpin Pertamina.
Baik di posisi komisaris ataupun direksi begitu? Atau ada perspektif lain?
Iya, karena kami tadi sudah sedikit banyak menjelaskan.
Bahwa kelangsungan bisnis dari Pertamina ini, ya kita juga lihat dari peraturan Menteri BUMN tadi.
Bahwa pengalaman beliau di bidang korporasi, pengalaman beliau menangani migas itu nggak ada sama sekali.
Di belakangnya beliau itu apa gitu. Jadi ketika terjadi pemilihan atau pemaksaan seperti ini ya kembali kami bertanya.
Dan kami dengan tegas ya menolak.
Selain perangai kontroversial, tadi Anda menyebutkan Pak Ahok tidak punya pengalaman di.
Apa namanya, korporasi sebesar BUMN gitu misalnya.
Ada juga menyebut rekam jejak mengenai apa bahasanya presiden Anda itu residivis gitu.
Ini juga jadi concern teman-teman?
Ya jelas, jelas. Kita sama tahu untuk menjadi seorang pegawai Pertamina aja kita harus punya SKCK.
Lalu apabila ada hukuman selama 6 bulan, maka mau nggak mau pegawai itu harus dikeluarkan.
Dan kita di Pertamina itu ada tata nilai perusahaan.
dalam ini ada enam
Ada 6C ya, yaitu clean, confidence, komersial, kompetitif, customer focus, dan capable.
Clean ini, C yang pertama ini ditempatkan pertama, kenapa?
Karena itu merupakan hal yang fundamental bagi seluruh pekerja Pertamina.
Bagi kami pekerja ya.
Oke, dan rekam jejak Ahok di situ sangat tidak cocok dengan culture perusahaan Pertamina yang tadi Anda sebutkan ya.
Captain Marcellus ya.
Baik, kita akan break dulu, nanti kita akan lanjutkan diskusi kita bersama Pak Said dan juga Bang Boni.
Usai jeda tetap bersama kami.
Oke, sebelum saya akan tanya ke Bang Boni untuk menanggapi Captain Marcelus tadi.
Saya mau tanya sekali lagi, jadi intinya Serikat Pekerja Pertamina secara bulat menolak kehadiran Ahok dalam keluarga besar Pertamina apa pun posisinya.
Kapten Marcelus masih bersama kami?
Jadi kesimpulannya adalah Serikat Pekerja Pertamina atau apa namanya kompak menolak kehadiran Ahok dalam tubuh keluarga besar Pertamina begitu?
Ya, karena kami menganut juga equality before the law ya, yaitu semua sama diperlakukan di mata hukum.
Pekerja kami apabila ada mendapat hukuman 6 bulan ke atas ya dia tidak bisa lagi bekerja.

Bang Boni, tadi kita sudah dengar pernyataannya Ari Gumilar panjang sekali mengenai beberapa hal, perangai, kontroversi, rekam jejak, residivis katanya, sampai hal-hal yang berbau radikalisme.
Dan tadi Captain Marcelus juga sudah mengungkapkan beberapa alasan lagi. Anda lihat ini.
Saya mungkin akan lebih tertib masuk ke ruang akal sehat aja.
Saya bicara soal logika, soal hal hal yang bersifat masuk akal.
mana yang tidak masuk akal dan mana yang masuk akal dari pernyataan tadi
Kita harus pahami dulu.
Masalahnya di mana?
Pertamina ini salah satu BUMN terbesar yang juga punya masalah paling banyak.
Di sana kita kenal banyak masalah korupsi, rumitnya birokrasi, lalu kita kaitkan juga dengan keuntungan yang diperoleh negara dari seluruh aktivitas Pertamina.
Yang sampai hari ini juga masih memprihatinkan.
Saya pikir artinya bahwa Pertamina membutuhkan figur yang memang penerobos.
Orang yang datang untuk membawa sebuah gebrakan untuk mereformasi secara total.
Baik dari aspek kultur institusinya maupun kinerja individu-individu di dalamnya.
Karena ini akan nanti berkorelasi dengan produk hasil akhir dari kinerja institusi.
Nah, kedua soal Ahok.
Pertamina membutuhkan orang yang punya kompetensi, yang punya integritas.
Yang betul-betul bekerja.
Yang tidak punya bakat untuk korupsi.
Dan semua unsur itu sejauh ini saya melihat ada pada pribadi Basuki Purnama, seorang Ahok.
Ya, artinya bahwa akal sehat saya tidak akan pernah meragukan seorang Ahok untuk memimpin BUMN apa saja.
Yang Anda lihat Bang Bodi, alasan-alasan dari Serikat Pekerja Pertamina tentang yang tadi sudah diungkapkan.
Seberapa masuk akal alasan itu dalam akal sehat Anda?
Saya pikir itu bagian dari demokrasi lah.
Saya juga mengalami ketika saya ada di BUMN, serikat pekerja sendiri bahkan terbelah.
Ada yang ke kiri, ada yang ke kanan.
Dan perbedaan pendapat itu biasa.
Tetapi biasanya kalau perbedaannya begitu tajam, pasti ada sesuatu di belakang itu.
Sesuatu itu artinya ada kepentingan besar.
Yang juga harus kita gali.
Siapa sih sebetulnya yang ingin sekali Ahok ini tidak masuk ke Pertamina?
Maksud Anda serikat pekerja dengan pendapat menolak Ahok itu ada kepentingan di balik itu?
Atau ada seperti apa yang Anda baca?
Terima kasih sudah membantu saya memberi kesimpulannya.
Tetapi maksud saya bahwa Saya ini maksud saya bahwa dari pengalaman saya lihat hampir tidak ada serikat pekerja yang begitu galak, begitu keras melakukan serangan.
Kalau tidak ada sesuatu yang besar di belakangnya. Tidak ada.
Sesuatu yang besar kalau Pertanyaannya adalah apa yang besar?
Tapi kalau alasan alasannya tadi cukup masuk akal sehat Anda nggak?
Kalau itu kan semua.
Kasar, kontroversial, rekam jejak. Semua itu kan.
Tidak punya pengalaman korporasi.
Semua itu kan rekapitulasi dari omongan di media sosial.
Semua orang bisa menebar wacana macam itu.
Tetapi kan siapa yang bisa memungkiri bahwa seorang Ahok bisa menertibkan anggaran di DKI Jakarta ketika menjadi gubernur.
Dia menegakkan transparansi akuntabilitas.
Dan konsep dan kualitas inilah yang mau ditransfer ke BUMN.
Sebelum ke Pak Said Didu untuk menanggapi nanti, saya mau ke Kapten Marcelus lagi.
Kapten Marcelius, ada aroma sangit yang tadi Bang Boni Hargens cium.
Katanya ada sesuatu di belakang gerakan.
Gimana komentar Anda?
Terima kasih Bang Boni ya atas komentarnya.
Kalau dari saya atau dari federasi sendiri justru kami challenge Anda untuk melakukan penelitian juga loh Bang.
Kenapa Anda mengatakan bahwa pasti ada apa-apanya di belakang penolakan Ahok ini?
Kenapa nggak kita balik aja?
Bung Marcelo, saya menulis buku 2014 soal mafia migas.
Jadi kita punya banyak data soal siapa sih sebenarnya yang biasa bermain di minyak dan gas yang membuat negara ini bangkrut.
Tapi apa hubungannya dengan penolakan ini, Bang Boni ya? Itu yang harus di stretching.
Memotong Anda. Saya ingin menjelaskan seperti ini.
Kenapa kita nggak masuk ke konsep ada apa kok Ahok dipaksakan masuk?
Pihak mana nih yang mendorong? Siapa yang meng-create supaya Ahok ini masuk?
Yang kedua, masalah tadi Anda melakukan penelitian.
Kami juga sampai detik ini masih bingung, kok belum ada, belum muncul RUU Migas sampai sekarang gitu.
Itu yang membuat federasi. Federasi selalu konsen.
Mengenai aroma tadi, Pak Marcelus, mengenai aroma ada yang menunggangi gerakan ini, ada yang macam-macam lah.
Iya, dengan tegas nih ya, dengan tegas Federasi Serikat Pekerja Pertamina Bersatu menegaskan bahwa kami tidak berafiliasi ke organisasi atau pergerakan mana pun.
Kecuali ke KSPMI atau Konfederasi Serikat Pekerja Migas Indonesia.
Itu menurut saya sudah menegaskan betapa kami sangat-sangat independen.
Kami apolitik, kami tidak mau masuk ke hal-hal yang seperti itu.
Saya mau ke Pak Said Didu yang bertahun-tahun membina serikat pekerja juga di BUMN.
Pak Said gimana Melihat penolakan ini? Pasti Pak Said juga kenal.
Seberapa masuk akal kalau bahasa Bang Boni, akal sehatnya jalan nggak?
Saya lima kali penggantian direksi Pertamina.
Dan selalu memang.
Menyatakan bahwa Serikat Pekerja Pertamina adalah teman berpikir saya dan lawan berdebat saya.
Dan selalu ada penggantian selalu.
Dan menurut saya jangan juga langsung ada mencap ini begini, mencap begini.
Biarkan saja, kan hanya dengan diskusi keras mendapatkan yang terbaik.
Jadi jangan juga menyatakan ada menunggangi dan lain-lain.
Karena saya paham betul.
Serikat pekerja Pertamina itu adalah orang-orang yang sudah mapan.
Bukan mencari uang.
Yang diperjuangkan selalu yang saya alami adalah.
Ini berkaitan dengan omongan saya. Iya.
Justru orang yang mapan dia akan selalu punya kecenderungan mempertahankan kemapanan.
Tapi tuduhan Anda tadi bahwa ada yang mengurangi.
Menurut saya jangan.
Saya tidak sampai menuduh loh.
Saya hanya mengeluarkan logika akal sehat saya.
Seorang Ahok. Kan begini.
Biar Bang Said.
Saya jelaskan dulu dong.
Kalau itu ya Anda aja yang ngomong terus.
Enggak, setelah ini.
Kemudian setelah Pak Said menjelaskan.
Seberapa masuk akal tadi logika serikat pekerja?
Ini adalah proses yang terbaik menurut saya sekarang.
Bahwa Erick Thohir melempar dulu wacana untuk diperdebatkan publik.
Tidak seperti menteri sebelumnya.
Jadi inilah fit and proper test yang sebenarnya.
Apakah Erick Thohir salah atau Jokowi salah mengusulkan Ahok?
Dia punya kewenangan.
Apakah serikat pekerja salah mengevaluasi?
Jadi jangan-jangan kita terlalu cepat.
Dan saya menyatakan bahwa di BUMN itu butuh banyak karakter.
Saya dulu yang menemukan Jonan dengan Lino.
Itu keras juga.
Tapi saya mengetahui betul bahwa orang ini cocoknya di sana.
Jadi biarkan saja apakah memang Ahok cocok di Pertamina.
Jangan terlalu mengini.
Yang dinilai orang adalah kelakuan Ahok selama ini.
Dari peraturan yang ada tiga yang terpenting untuk pimpinan BUMN.
Dari puluhan kriteria yang ada adalah kepemimpinan, kompetensi, dan integritas.
Itu yang tadi penting.
Nah, kita masuk satu demi satu.
Kompetensi Ahok orang mempertanyakan tentang terkait Pertamina.
Saya juga mempertanyakan karena saya nggak pernah lihat.
Pak Said mempertanyakan, bukan orang. Pengalaman.
Itu juga dikritik oleh serikat pekerja.
Kedua, perangai kasar.
Pak Said Didu dan Serikat Pekerja mempertanyakan.
Baik, nanti Bang Boni akan jawab tuntas setelah ini.
Boni ini kayak pembawanya.
Jadi potong terus.
Kerjaan saya lebih mudah.
Saya kan nggak pernah motong Anda.
Jadi yang kedua adalah integritas.
Jadi saya tidak menyatakan yang kontroversi A benar atau si B benar.
Jadi biarkan saja publik melihat supaya.
Yang ketiga adalah kepemimpinan.
Kepemimpinan orang sudah tahu semua.
Kepemimpinannya Ahok seperti apa?
Seperti apa Pak Said?
Kalau kata Bang Boni cocok sekali untuk BUMN.
Enggak begini.
Kita tahu ya, karakter Pertamina itu adalah trust.
Kalau dapat pemimpin yang menurunkan trust dan kira-kira bisa berubah setiap saat, itu menurunkan trust.
Nah, jadi siapa tahu Ahok sudah berubah.
Kita nggak tahu.
Tapi selama ini menurunkan trust. Ya, saya belum tahu siapa.
Siapa tahu berubah caranya.
Dengan komposisi ingredients Ahok yang lama, hasilnya?
Agak digoreng kemarin ini.
Kan agak digoreng nih.
Siapa tadi berubah.
Nah, karena saya bilang begini.
Tantangan utama Pertamina itu adalah pengembangan perusahaan dan melawan mafia.
Oke, itu tantangan utama.
Nah, mafianya itu adalah.
Mafianya adalah orang-orang semua dekat kekuasaan.
Saya tahu persis gitu.
Mafia ini adalah orang-orang dekat kekuasaan.
Jadi kalau saya.
Termasuk yang jadi menteri.
Saya enggak lah. Saya enggak.
Jangan nanya saya, karena saya nggak biasa kayak begitu.
Saya akan tugaskan Ahok kalau memang terpaksa.
Tugas kau adalah satu.
Melawan mafia yang ada di kekuasaan.
Yang kedua adalah.
Sebelum masuk ke situ Pak Said.
Yang menarik adalah Bang Boni tadi.
Bagus sekali menyatakan bahwa PR utama adalah mafia tadi.
Tapi ke Bang Bodi tadi bilang.
Setelah PR ada mafia migas di sana.
penolakan penolakan terhadap orang orang yang dianggap
yang dianggap akan mendapatkan sediaan
Dan arahnya kalau kita lihat.
Seberapa setuju bahwa
Suara-suara penolakan ini.
Berdasarkan operasi mafia.
Kami akan segera kembali.